Pasca diumumkannya kasus pertama terkonfirmasi positif COVID-19.
Jumlah kasus harian di Indonesia masih terus bertambah.
Tenaga kesehatan masih harus terus berjuang menangani pasien COVID-19.
Mirisnya sejumlah pihak juga harus kehilangan anggota keluarga mereka.
Lalu bagaimana sebenarnya kondisi di Tiongkok?
Tempat virus ini pertama kali ditemukan.
Sudah bergabung bersama kita malam hari ini ada Mian Situmorang.
Relawan perawat di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Jakarta.
Kemudian ada pula Dea Wini Pertiwi, penyintas COVID-19 yang harus kehilangan.
Empat anggota keluarganya akibat COVID-19.
Dan Adi Korompis, Ketua Perluni di Tiongkok.
Semoga semuanya dalam keadaan sehat.
Saya akan ke Mian Situmorang terlebih dahulu yang merupakan relawan perawat di Wisma Atlet Jakarta.
Satu tahun pasca kasus pertama terkonfirmasi.
Apa kabar tenaga kesehatan yang ada di Wisma Atlet?
Luar biasa masih dalam pernikahan, masih tetap sehat, tetap semangat.
masih tetap sehat
Kondisinya sehari hari dalam menangani pasien COVID-19 yang ada di sana.
Masih terus semangat ya.
Masih tetap semangat.
Baik, kita akan lebih panjang lagi nanti berbincang dengan Mbak Mian.
Saya akan sekarang mengecek kondisi di Tiongkok.
Kalau di Tiongkok bagaimana kondisinya?
Ya, halo.
Alhamdulillah. Support.
Itu yang 3 bulan awal tahun kemarin.
Cuman yang di akhir Desember ini kita berasa lagi ada second wave gitu.
Di awal Desember sampai di awal Februari itu ada peningkatan kasus.
Tapi alhamdulillah mulai tanggal 1 Maret kemarin semuanya mulai berjalan normal lagi.
Tidak senormal itu juga sih.
Normal yang dikatakan mungkin seperti new normal ya.
New normal maksudnya kita tetap masker, tapi fasilitas-fasilitas publik sudah dibuka.
Kelas offline juga sudah dipersilakan.
Tempat umum juga sudah ditutup lagi atau tidak dibatasi lagi.
Baik, saya akan kemudian menuju ke Mbak Deawini.
Ya, ini merupakan penyintas COVID-19 yang juga harus kehilangan empat anggota keluarganya.
Lagi-lagi kami tim CNN Indonesia mengucapkan bela sungkawa atas kondisi ini.
Apa kemudian pelajaran yang bisa diambil dari kondisi yang terjadi?
Singkat saja, Mbak.
apa yang harus diambil dari kondisi yang terjadi

Jadi begitu kena baru percaya.
Baik, itu tadi ya pesannya adalah kita harus sadar.
Jangan sampai terinfeksi dulu baru kemudian kita sadar.
Kita akan lanjutkan perbincangan ini.
Namun saya harus jeda terlebih dahulu, untuk itu tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Connected.
Dan kita masih berbincang dengan sejumlah narasumber kita.
Ada yang merupakan relawan perawat di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Jakarta.
Ada pula yang merupakan penyintas COVID-19 yang harus kehilangan 4 anggota keluarganya dan kini menjadi relawan pula.
Dan satu orang lainnya adalah Ketua Perluni Tiongkok yang saat ini masih berada di Tiongkok.
Saya akan ke Mbak Dea Winnie dulu.
Mbak Dea, ini kan sebagai penyintas, sekarang kemudian menjadi relawan juga.
Apa sih Mbak yang membuat Mbak Dea akhirnya memilih atau memutuskan untuk menjadi relawan juga?
Dan melihat perkembangannya satu tahun kasus COVID-19 yang ada di Indonesia.
Ada perbedaan tidak yang dirasakan?
Perbedaan jelas kerasa banget ya, Mbak. Jadi.
Waktu musibahnya keluargaku dan ketika aku positif COVID itu fasilitas terus kemudian dari pemerintahnya nggak sekarang gitu.
Jadi dulu tuh emang mungkin karena masih awal-awal.
Jadi mungkin masih pada bingung dan semua fasilitas terbatas.
Jadi nggak bisa menangani secara maksimal gitu.
Beda dengan sekarang.
Ini sekarang udah bagus banget, bisa swab di mana-mana langsung.
Terus kemudian ada antigen dan lain-lain gitu.
Mungkin boleh diceritakan kepada kami nih Mbak Dea.
Bagaimana kemudian perjuangan yang harus dihadapi oleh keluarganya Mbak Dea saat itu dalam menghadapi COVID-19?

Jadi dulu tuh emang karena.
Awal-awal COVID itu kan memang akunya sendiri itu buta info gitu.
Buta info tentang COVID.
Keluargaku sendiri pun juga seperti itu gitu.
Terus kemudian jarak antara rapid dengan swab itu nggak bisa langsung gitu.
Jadi harus nunggu waktu seminggu.
Terus kemudian untuk di rumah sakit pun itu juga nggak bisa langsung karena keadaannya overload gitu kan.
Beda dengan sekarang.
Jadi dulu tuh memang benar-benar butuh perjuangan gitu untuk bisa ke rumah sakit.
Untuk bisa ditangani secara maksimal.

Itu rentang waktunya berapa lama Mbak Dea antara satu anggota keluarga dengan anggota keluarga lainnya yang terinfeksi COVID?
Sampai akhirnya harus menghembuskan nafas terakhir.
Jaraknya mungkin hanya sekitar 1 sampai 2 hari.
Karena nggak bisa inap di rumah sakit gitu.
Jadi memang harus disuruh isolasi mandiri di rumah.
Harus nunggu waktu yang lama karena bilangnya full, overload.
Dan nggak bisa langsung ditangani gitu oleh pihak rumah sakit.
Saya akan ke Mbak Mian.
Mbak Mian, kalau tadi cerita dari Mbak Dea di awal ini tampaknya masih sama-sama semua pihak kewalahan, masih meraba.
Begitu bagaimana penanganan COVID-19.
Kalau saat ini sebagai pihak yang langsung menangani pasien-pasien.
Ada apa saja perbedaan yang paling terasa dalam penanganan pasien?
Ini sih memang benar yang dibilang.
Pak Wimar. Sekarang.
ini sih memang benar yang dibilang
sekarang sudah sangat gampang untuk pemeriksaan segala macam
Kalau dulu memang harus menunggu, waktunya juga lama.
Kalau sekarang kan untuk pemeriksaan itu hari ini di swab, besok sudah langsung keluar.
Jadi memang luar biasa usaha pemerintah saat ini untuk menangani COVID-19 saat ini.
Tantangan apa sih Mbak yang dihadapi tenaga kesehatan saat ini?
Terutama mungkin di Wisma Atlet tempat Mbak Mian ini bertugas.
Tantangannya gimana ya?
Mungkin untuk masyarakat yang di luar ya.
Kadang-kadang masih suka abai dengan 3M yang sudah diterapkan, yang sudah dihimbau oleh pemerintah.
Kadang-kadang tuh kalau ngelihat tontonan di TV gitu ya, di masyarakat gitu.
Kadang masih ada juga yang tidak pakai masker, tidak menjaga jarak.
Ya itu jadi ujung-ujungnya pasien pun pasti ya nambah gitu.
Lalu merespon hal ini, apa yang ingin Anda sampaikan?
Pernah nggak ada di titik ingin menyerah begitu, ingin.
Kalau untuk menyerah sih, saya tidak ada kata menyerah.
Pimpinan di sini.
Udah ngasih nyampaikan ke kita motivasi.
Pantang pulang sebelum corona tumbang.
Nah, itu jadi kayak motivasi buat saya ya.
Setidaknya saya di sini itu bisa jadi berkat buat siapa aja.
Ya setidaknya orang abai, tapi saya tetap mengasihkan yang terbaik.
Saya kasih, ya kamu datang ke sini.
Kamu butuh bantuan saya.
Saya menangani kamu karena saya kapasitas saya sebagai seorang perawat.
Jadi nggak ada kata menyerah untuk sebuah pelayanan.
Rutinitas dari tenaga kesehatan saat berada di Wisma Atlet itu apa saja sih, Mbak, biasanya?
Mungkin bisa dibagi kepada kami di sini.
Kita relawan.
Di
Kita kalau misalnya masih semangat nih.
Ya kadang-kadang kalau saya pulang shift pagi.
Sorenya itu kalau masih ini.
Kita kan ada di taman itu.
Bisa olahraga, di juga bisa olahraga.
Ya kuncinya itu ya, kalau pas udah memang lelah ya udah kita bawa tidur aja.
Karakteristik pasien atau gejala gejala yang dialami oleh pasien pasien yang berdatangan ke Wisma Atlet.
Ada perubahan tidak Mbak dari awal?
Sejak April berarti ini ya.
Mbak Mian berada di Wisma Atlet hingga saat ini di bulan Maret begitu 2000.
Pada umumnya sih keluhannya sama ya.
Mereka mengeluh sesak.
Ada seperti napas gitu.
Dan ada juga yang diare.
Ada pada umumnya sih sesak dan batuk.
Kita akan cek bagaimana kemudian kondisi di Tiongkok.
Bisa dijelaskan kepada kami di sini nih.
Bagaimana kemudian kondisi dan aktivitas warga di tempat Anda berada saat ini atau di Tiongkok secara umum?
Tadi sempat disinggung sedikit bahwa sudah ada konsep new normal ya.
Aturan apa, Mas, yang diterapkan di sana?
Kalau aturan masih sama seperti sebelumnya ya.
Aturan utama itu yang paling berasa ya kita dilarang untuk keluar kota gitu.
Jadi kita benar-benar dibatasi untuk lintas kota ke kota lain.
Nah, di mana dan yang sekarang itu yang paling sering menggunakan aplikasi ini.
Jadi kita kalau mau masuk ke daerah-daerah tertentu, kita harus barcode naik ke sekian.
Jadi akan terdeteksi kita dari daerah mana saja.
Kalau misalnya dalam 14 hari sebelumnya kita pernah keluar kota.
Itu kita tidak diizinkan masuk atau harus ada laporan dulu.
Dari kalau di sini namanya Fire Department atau Fever Department.
Dan untuk aturan lainnya juga, segala jenis symptoms yang mengenai COVID-19.
Obatnya itu tidak dijual bebas di apotek.
Jadi kalau buat teman-teman yang demam ataupun jenisnya.
Kita harus langsung ke tadi fever department dulu.
Ke fever department langsung di swab.
Terus buah hasil.
Sambil nunggu hasil kita udah dikarantina sampai hasilnya keluar.
Kalau kondisi warga negara Indonesia yang saat ini berada di Tiongkok seperti apa?
Dari sebelumnya kita karena kita terkoordinir dalam organisasi juga ya.
Jadi saling tahu satu sama lain.
Untuk pelajar-pelajarnya kan kita dari sekitar 15.000 orang.
Laporan dari embassy kemarin.
Dan belum bertambah karena masih sama sampai sekarang.
Sama sekali belum dibuka jalur dari teman-teman Indonesia untuk pergi ke Tiongkok.
Jadi masih sekitar sekian.
Dan untuk sampai saat ini alhamdulillah belum ada dengar kasus pelajar maupun WNI yang kena COVID di sini ya.
Di Indonesia kan saat ini sedang digencarkan program vaksinasi nasional.
Nah, bagi warga negara Indonesia di Tiongkok,
Apakah kemudian mendapat fasilitas untuk bisa divaksin juga?
Dan bagaimana perkembangan vaksinasi di sana?
Untuk vaksin di sini vaksinnya sudah dimulai sejak Januari juga ya.
Januari sudah dimulai vaksin.
Walaupun kita sejak bulan April tahun kemarin itu udah mulai new normal, tetap divaksin.
Dimulai bulan Januari.
Karena awal Desember itu ada peningkatan kasus dan lain-lain.
Terus untuk bagiannya hampir mirip di Indonesia juga.
Diutamakan public worker.
Tapi tidak secara masif gitu.
Maksudnya tidak secara masif untuk tenaga kesehatan saja.
Karena di sini untuk teman-teman koas itu belum dapat vaksin juga.
Kalau teman-teman koas.
Lokal maupun internasional.
Kalau untuk dokternya sendiri dari 10 dokter.
Sistemnya jadi perwakilan-perwakilan dari setiap departemen.
Karena di sini rumah sakitnya per departemen.
Jadi departemen ada berapa orang yang divaksin.
Dari perusahaan taksi.
Berapa orang taksi.
Jadi kayak kalau kita ke tempat vaksinasinya itu.
Taksinya dengan nomor polisi mobilnya itu mobil apa.
Dengan bus-busnya juga bisa terlihat.
Untuk warga negara Indonesia seperti apa?
Untuk warga negara Indonesia.
Karena kebetulan juga.
sebenarnya tadi kan sudah disebutkan
Karena saya juga masih koas.
Jadi kita coba mengajukan datang ke.
Karena di sini tempat vaksinnya.
Rumah.
Klinik tersendiri untuk vaksinnya.
Kita harus mengajukan dulu ke kliniknya.
Minta laporan dari.
Dari kampus kita.
Karena di sini masih pelajar.
Jadi wewenang kampus.
Dari kampus itu.
Harus memenuhi beberapa persyaratan.
Kalau kayak saya.
Karena nanti balik ke Indonesia.
Ingin koas juga.
Cost di Indonesia harus ada harus besar.
Daripada mau coba vaksin di sini.
Sampai sekarang belum di ACC gitu.
Tadi kan kita sudah bersama-sama mendengarkan.
Bagaimana kemudian penanganan.
Pernyataan Mbak Mian Situmorang.
Nah, kalau Mas Adi nih kan.
Sambil koas juga.
Berarti secara tidak langsung.
Melihat bagaimana penanganan pasien.
Ya, bagaimana Mas?
Kalau untuk saya pribadi.
Itu saya di rumah sakit.
Rujukan utama untuk provinsi.
Untuk kota Jinju.
Untuk rumah sakit.
Dan rumah sakit COVID.
Kalau rumah sakit.
Jadi setiap rumah sakit itu kan.
Ada para departemen yang tadi saya bilang.
Jadi selama beliau pasien ini.
Tidak bisa dilanjuti.
Setelah ada konfirmasi.
Bahwa ini bukan COVID.
Jadi kalau misalnya dia demam.
Harus dibawa dulu ke FIFA.
Gedung sendiri.
Terpisah dari gedung utama.
Untuk pasien-pasien lainnya.
Nah, di sana langsung di swab.
Itu 500 yuan.
Kalau udah habis swab.
Kita boleh ke mana-mana lagi.
Harus nunggu di rumah sakit itu.
Atau di gedung itu.
Selama nunggu itu.
Kalau kita tesnya pagi.
Kita tesnya malam.
Dan selama itu kita harus nunggu.
Selama nunggu itu.
Makanan dan lain-lainnya.
Semuanya ditanggung.
Bayaran tadi di awal.
Berarti penerapan isolasi mandiri juga dilakukan di sana.
Sejauh ini mengikuti tidak perkembangan pemberitaan atau mungkin mendapatkan informasi tentang
Penanganan COVID-19 di Indonesia.
Nah, kalau dibandingkan.
Apa perbedaan yang paling signifikan antara penanganan di Indonesia dengan penanganan
Kalau menurut saya pribadi ya, ini yang paling signifikan.
Ini untuk.
ini untuk mungkin dari culturenya ya
Yang itu jarang ada yang protes gitu.
Walaupun ada ya.
Tapi jarak selama hampir beberapa lama di rumah sakit jarang ada pasien yang protes.
Sebenarnya diharuskan demikian.
Jarang ada yang terus.
Yang paling berasa.
Pasien pasien di sini benar-benar apa ya, percaya, benar-benar percaya dengan dokternya.
Apa yang disampaikan dokternya mereka, oh ini yang memang harus.
Gitu. Karena segala ketentuan tidak ada dispensasi yang mereka harapkan lagi.
Misalnya ketentuannya yang harus dikarantina, ya mereka karantina.
Tidak minta, oh ini bisa karantina.
ya tadi ada pilihan lain untuk karantina di rumah
untuk karantina di rumah tapi itu jarang
Untuk karantina di rumah tapi itu jarang. Tapi ya saya dengan ketentuan tertentu itu harus buat.
Terakhir saya akan tanyakan kepada masing-masing narasumber malam hari ini.
Sudah setahun kita digebuk pagebluk ya.
Saya ingin tanyakan terlebih dahulu kepada Mbak Dea.
Apa kemudian harapan yang ingin disampaikan kepada pemerintah dan juga kepada masyarakat?
Dalam bersama sama bergotong royong kolaborasi menangani covid sembilan belas.
Silakan Mbak Dea. Kalau harapanku sih tetap.
silahkan mbak dea

Kita memang sekarang ini hidup berdampingan dengan COVID gitu.
Jadi udah capek mungkin ya kalau sama orang-orang yang nggak percaya sama COVID.
Yang masih acuh, yang masih meremehin COVID gitu.
Jadi percuma aja pemerintah udah berusaha semaksimal mungkin.
Suruh taat sama protokol kesehatan, tapi masyarakatnya sendiri acuh.

juga harus maksimal semaksimal mungkin untuk menangani pandemi ini.
Dari masyarakatnya juga harus membantu dengan apa?
Dengan menaati peraturan yang sudah dibuat.
Oke baik, saya ke Mbak Mian.
Mbak Mian, apa nih harapannya sebagai tenaga kesehatan kepada pemerintah dan juga kepada masyarakat?
Harapan saya sih ya kita bisa sama-sama menangani.

harapan saya sih ya kita bisa sama sama mengembangkan

Kita sama-sama, ini bukan cuma masalah pemerintah doang.
Ini masalah kita bersama ini.
Ini kita jadiin kayak mana kita sama teman kita ya, kita menjaga lah.
Menjaga diri kita dan menjaga orang lain supaya jangan menulari ataupun tertulari.
Jadi ya kembali lagi sama pemerintah.
Terima kasih karena pemerintah benar-benar mengusahakan yang terbaik untuk warga negaranya.
Dengan cara memberikan fasilitas dari penanganan pemeriksaan prima yang lain-lain.
Fasilitas untuk karantina mandiri Wisma Atlet itu benar-benar luar biasa.
yang diberikan pemerintah untuk warga indonesia
Yang diberikan pemerintah untuk warga Indonesia.
Insentif tapi lancar ya Mbak Mian?
Ya puji Tuhan, saya yakin rezeki nggak ke mana.
Lancar atau tidak nih?
Ya seperti yang disampaikan Pak Jokowi ya, yang benar.
Baik, saya akan ke Mas Adi.
Kalau Mas Adi harapannya seperti apa nih?
Mungkin pastinya berharap pandemi cepat berakhir agar bisa pulang juga ke Indonesia ya Mas ya.
Yang pasti demikian.
Cuman sedikit berbagi buat teman-teman yang sebelumnya mungkin dengar COVID.
cuma mengenai fokus ke angkanya saja.
Tambah jumlah atau berkurang jumlah.
Jujur untuk saya pribadi mungkin dulu seperti itu juga.
Semenjak hari ini, sejak hari ini.
Hari ini barusan opa saya juga meninggal.
Satu nyawa itu berarti banget, teman-teman.
Tadi walaupun sampaikan perbedaan dengan Tiongkok.
Mereka itu sangat percaya dengan pemerintahnya gitu.
Jadi teman-teman kalau bisa percaya dulu.
Memang pemerintah itu berupaya yang terbaik untuk kita semua.
Jadi segala peraturan itu coba ditaati dulu.
Jangan dicari alternatifnya gitu.
Ini nggak boleh nyanyi, tapi dicari alternatif lain supaya bisa boleh.
Buat teman-teman semua.
Jaga diri itu bukan karena kalian kuat, tapi karena kalian peduli dengan yang lain.
Jaga diri karena kita sama-sama peduli ya.
Baik, terima kasih banyak kepada Adi Korompis, Ketua Perluni Tiongkok.
Kemudian ada pula Dea Wini Pertiwi, penyintas COVID-19.
Dan Mian Situmorang yang merupakan relawan perawat di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Jakarta.
Sehat selalu semuanya.
Kita bersama-sama saling jaga dengan terus menerapkan protokol kesehatan.
Terima kasih, selamat malam.